Lo? Ya udah, kalau lu nggak mau digangguin gue, lu jawab dah pertanyaan gue. Soalnya gue kelewat kepo, men. Tapi terserah sih. Kalau lu
kok lo ngadu takut takut ya sama kakak kelas
Kalau kayak gitu. Ya mungkin sekarang.
Memang kamu gak bisa nerima aku di hati kamu. Tapi aku yakin suatu saat nanti.
Kamu. Karena aku lebih pantas daripada Nathan. Aduh, aduh, Kak, maaf ya saya lupa kalau misalkan saya tuh ke sini juga lagi janjian.
Ngapain sih narik-narik gue, hah? Aduh, Kak Dinda maafin banget ya. Habisnya aku bingung, Kak, mau ngomong apaan sama Kak Aldo. Aldo? Oh, gue ngerti. Lo manfaatin

Ya sama kamu udah sama.
Kak Dinda lapar ya?
Aku juga lapar.
Yaudah kalau gitu mendingan sekarang kita makan bareng aja ya, Kak.
Udah deh, maaf ya, Kak.
Yaudah, kalau gitu aku pergi makan dulu ya sendirian.
Duluan ya, Kak.
Lo tuh gak sopan banget ya jadi adik kelas.
Tadi ngajak, sekarang ninggalin.
Niat gak sih lo ngajak gue?
Yaudah, ayo Kak makan.
Nathan jam segini kok belum datang-datang?
Dia tuh selalu deh.
Gak bisa jadi anak baik kayak Daniel.
Yang sabar ya, Ma.
Aku harus sabar sampai kapan sih?
Kamu kan tahu sendiri.
Semenjak aku keluar dari rumah sakit,
Mana pernah sih Nathan itu nemuin aku?
Yang tenang ya, Noh.
Seandainya mama tahu.
Ini aku Nathan, Ma.
Kamu harus jadi anak baik ya.
Kamu itu kesayangan mama.
Eh, tetangga.
Muka lu kenapa dah?
Kayak kaset kusut gitu.
Gue mau nanya dah sama lo.
Lu bisa gak sih gak berisik, hah?
Jadi gue minta tolong sama lo hari ini aja.
Jangan rusuhin gue.
Ngerti gak lo?
Kalau lu gak mau digangguin gue.
Lu jawab dah pertanyaan gue.
Soalnya gue kelewat kepo, men.
Tapi terserah sih.
Gue ngomong kayak gitu juga pakai alasan.
Ya tapi nggak kayak gitu juga, Dok.
Sorry, Dok. Gue kecewa sama lu. Dulu.
Tapi emang beneran enak kalau kak tempatnya.

Kenapa kamu manggil dia Nathan?
Loh, Tante, tapi ini kan memang Nathan.
Tante, Om, maaf banget ya, ini Kak Dinda tuh sebenarnya salah orang.
Dia lupa gitu orangnya.
Pindah ke tempat makan yang lain aja ya, jangan di sini.
Misi Tante Alma.
Daniel, itu Salma kan? Yang waktu itu kamu kenalin Mama di rumah sakit?
itu dia itu dia
itu dia itu dia
itu dia itu dia
salma di rumah sakit
Terus perempuan yang satu lagi itu siapa?
Hah? Kenapa dia manggil kamu Nathan?
Di sini kan gak ada Nathan.
Mel, kan Nathan dan Daniel itu kan kembar.
Ya wajar aja kalau sampai ada orang yang salah duga, ya.
Udah, ayo dimakan.
Mas, mereka emang kembar.
Nggak usah dibahas lagi.
Apa pun panggilan orang, yang penting aku tetap Danielnya Mama.
Ketinggalan.
Gak ada yang ketinggalan kok, Ma.
Cuma aku baru inget ada urusan sekolah.
Jadi nanti kalau aku nggak pulang bareng mama nggak apa-apa kan?
Kamu tuh benar-benar hebat ya.
Ini hari Minggu loh.
Masih sempet-sempetnya mikirin sekolahan.
Lo pasti lagi nunggu kendaraan umum ya?
Belakang lo. Hai Salma. Ih, Nathan, ngagetin aja sih. Iseng.
Sampai jumpa.